Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Presiden Jokowi menyebut kualitas dokter Indonesia tidak kalah dengan dokter luar negeri.
Meski peralatan dan teknologi kesehatan di Indonesia masih tertinggal.
Hal ini menyebabkan 170 triliun rupiah devisa negara dari segmen kesehatan hilang.
Akibat banyak orang Indonesia yang berobat ke luar negeri.
Saat meresmikan Rumah Sakit Tzu Chi di kawasan Pantai Indah Kapuk, Rabu pagi.
Presiden Jokowi berharap dengan dibangunnya Rumah Sakit Suci.
Maka keinginan masyarakat Indonesia berobat ke luar negeri bisa berkurang.
Kita ingin semuanya sehat, tetapi kalau pas sakit, jangan pergi ke luar negeri.
Masa kita sakit harus ke Singapura?
Harus ke Malaysia, harus ke Thailand, harus ke Jepang.
Dokter-dokter kita ini enggak kalah pinternya dengan mereka.
Apa yang dicari di luar negeri? Berobatnya.
Yang banyak memang onkologi, kanker, luar negeri.
Karena di sini dianggap mungkin peralatannya kurang baik.
Tapi sekarang jangan bawa uang keluar, jangan ada capital outflow, jangan.